Seorang balita tewas dan dua lainnya menderita luka setelah dianiaya oleh tetangganya sendiri.
Dengan menggunakan senjata tajam di Temanggung, Jawa Tengah.
Belum diketahui secara pasti motif kejadian itu, namun kini pelaku telah berhasil diamankan oleh petugas.
Isak tangis Budi, warga Desa Gandon, Kecamatan Kaloran, Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah, tak terbendung.
Setelah mengetahui cucu kesayangannya, Rafanesia Ardani, 2,5 tahun, tewas dengan luka bacok.
Selain Rafa, ibundanya, Kolisatun dan tetangga lainnya, Atik Ernawati, juga menjadi korban penganiayaan Sunario.
Tahun yang tak lain adalah tetangga mereka sendiri.
Akibat kejadian tersebut, Rafa tewas di lokasi kejadian.
Sedangkan Kholisatun dan Atik Ernawati menderita luka bacok di bagian tangan dan kepala.
Saat ini keduanya masih dirawat intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Temanggung.
Permasalahannya apa, kami belum bisa simpulkan. Saat ini kami masih dalami, lakukan penyelidikan. Belum diketahui secara pasti motif kejadian tersebut. Hingga Senin malam, petugas Reskrim Polres Temanggung masih melakukan olah
Trijoko Purnomo, Temanggung.